Kalau kau takut.
Kau jangan lihat sana ya.
Bella, kau itu anak baik.
Belum tahu saya siapa.
Saya teman dekatnya Roman.
Makanya saya mau memperkenalkan diri.
Terima kasih ya, Susan.
Darah kau apa?
Rhesus negatif kah?
Golongan darah saya B, Amang.
Tapi kalau misalkan.
Golongan darah saya A rhesus negatif.
Semua saya donorin buat Roman.
Aku sama Bella mau ngasih tahu.
Kalau Bella mau sumbangin darahnya untuk Roman.
Kalau kalian mau bercanda.
Ini bukan waktunya ya.
Iya, apaan sih, Sam?
Siapa yang lucu?
Orang emang Bella mau nyumbangin darahnya untuk Roman.
Karena darahnya Bella itu.
Yang benar, Bella.
Darah kau itu A rhesus negatif.
Mira minta maaf ya baru ngasih tahu sekarang.
Soalnya Bella trauma sama jarum suntik.
Iya, tapi demi keselamatannya Roman.
Bella bakalan berusaha keras buat ngilangin traumanya.
Terima kasih ya, Nak.
Bella, terima kasih ya.
Roman hutang nyawa pada kau.
Terima kasih banyak.
Padahal kan negatif sama negatif saling tolak menolak, gak bisa nempel.
Ih, ingat ya, ingat. Jahitnya.
Ya sudah, sekarang Inang antar ketemu suster yuk.
Kok Bella jadi balik lagi sih?
Bukannya tadi dia mau pulang ya?
Ih, hilang deh kesempatan gue dapetin hati orang tuanya Roman.
Hari ini gue belajar arti mencintai yang paling sakit.
Yaitu mencintai untuk melepaskan pergi.
Kau jangan lihat sana ya.
Bella, kau itu anak baik.
Inang bahagia sekali.
Oman punya teman sebaik kau.
Aku pusing banget sini, duh.
Kok bisa ada di sini ya?
Tadi gua tuh.
Keren, gerak sendiri.
Ruang operasi kembaran gue mana ya?
Jalan-jalan mirip Roman.
Disangkanya gue Roman lagi habis operasi jalan-jalan.
Mana ya ruang operasinya ya? Ah, iyalah.
Susah bener nih kayak labirin nih.
Kondisi genting malah pengen pipis.
Kelewat tadi toilet di belakang.
Ah, balik lagi dah nih.
Ke Stadion Manahan pergi memancing.
Udah nggak tahan, kita mau ngencing.
Eh, lo siapa lo kurang ajar ngintip-ngintip.
Keluar, keluar, keluar, keluar, keluar, keluar.
Hari Rabu libur kerja.
Maaf, Bu, nggak sengaja.
Ke mana itu anaknya?
Kurang ajar, kagak sopan ya.
belum cepet kan sih udah kencar kencar ini
Ke mana lu? Tunggu, jangan lari lu. Aduh.
eh jangan lagi lo
Buntu lagi.
Masih ngejar lagi.
Kuat bener tuh, Mak.
Hari Rabu ketemu ular piton.
Itu ibu-ibu apa atlet maraton?
Ah, sini aja.
Mana larinya tuh bocah?
Larinya cepet banget.
Selamat juga dari serangan dinosaurus.
Tuh ibu-ibu galak bener dah.
Nggak pernah makan ayam kali ya hidupnya ya?
Kesurupan belalang pocong kali itu.
Bulu kuduk gue berdendang nih.
kok rasanya gak enak ya
Enak ya?
Penyebab kematian jantung.
Penyebab kematian bukannya karena koit ya?
Hancur dong nih.
Malah nyasar ke kamar jenazah.
Pamit dulu ya, Po ya.
Kalau nyasar ke kamar Aisyah mah enak.
Nyasar ke kamar mayat.
Meninggal bareng kita.
meninggal bareng kita
Pengaruh obat bius dalam 3-4 jam ke depan. Kalau begitu saya lanjutkan kembali ya, Pak.
Terima kasih, dokter.
Terima kasih banyak, dokter.
Terima kasih ya Allah.
Sudah menyelamatkan Roman.
Tadi gue ketemu sama Wulan.
Tapi dia buru-buru gitu tadi.
Kayaknya sih dia pulang deh.
Orang dia buru-buru tadi.